Hoodie, pakai masker, pakai helm panjang.
Hoodie, pakai masker, pakai helm panjang.
Nggak gitu. Itu perilaku sejak dulu atau baru akhir-akhir ini?
Setelah rame film itu, memakai masker apa segala macam, tertutup itu.
Ya, seperti yang tadi saya jelaskan tuh, dia tuh nggak pernah.
Maksudnya iya, kayak gitu. Jadi ini tertutup aja ya orangnya. Tertutup. Jadi sulit untuk mengenali. Sulit untuk mengenali.
Nggak bersosialisasi, nggak guyub lah, nggak ngopi bareng apa.
Nggak pernah, misalnya ada acara 17-an, ada acara kifayah, ada orang meninggal juga nggak pernah keluar.
Nggak pernah keluar lah gitu sama golongan kita.
Terakhir secara papasan fisik ketemu kapan itu Pak Sama Pegi?
Seingat Pak RT, Idul Fitri katanya sempat ngeliat terakhir. Idul Fitri sempat ada kayaknya.
Menurut saya sih ada. Oh, jadi dia itu selingnya lewat belakang ya, Pak?
Belakang, nggak pernah dari depan.
Jarak antara rumah Pegi dengan SMP 11 itu dekat ya, Pak?
Dekat, kan tembus jalan belakang terus tinggal belok aja.
Sana tembusnya Perjuangan MAN 2 terus.
Dan bisa jadi mereka kenal juga nih sama yang 7 terpidana itu yang sekarang.
Tapi kemarin pas pada saat penggeledahan, Pak RT ngelihat ya ada dokumen-dokumen yang di ini periksa sama polisi.
Saya kan ikut penyidik, jadi dampingnya otomatis ngelihat.
Ya paling bukti yang menguatkan sosok pribadi Pegi aja, Mas.
Kartu keluarga lah, model-model kayak gitu aja.
Kemarin pas pada saat penggeledahan itu ada berapa orang di rumah, Pak?
Berarti polisi nanyain ketiga orang itu ya?
Sedangkan ibunya nggak ada. Ibunya nggak ada.
Siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.